Kita ke dalam negeri, laga awal Persik Kediri dan Bali United akan digelar sore nanti.
Pertandingan ini sekaligus menjadi pertandingan pembuka Liga 1 yang sempat terhenti akibat pandemi.
Simak laporan dari koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji berikut ini.
Setelah sempat beberapa kali tertunda akibat pandemi COVID-19,
Kompetisi tertinggi sepak bola tanah air Liga 1 akhirnya bisa mulai kembali bergulir.
Dan laga pembuka Liga 1 tahun ini akan ditandai dengan partai antara Bali United.
Yang merupakan juara Liga 1 musim kompetisi tahun 2019.
Yang akan bertemu dengan tim promosi Persik Kediri yang juga merupakan juara Liga 2 di musim kompetisi tahun 2019.
Dan pertandingan pembuka Liga 1 ini rencananya akan berlangsung di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta pada pukul 7 malam nanti.
Dan digelar di masa pandemi COVID-19 yang juga belum berakhir.
PSSI dan PT LIB melakukan beberapa penyesuaian aturan di musim kompetisi kali ini.
Dan salah satunya adalah kompetisi akan digelar.
Tanpa penonton dan juga akan diberlakukan dengan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Sebelum dan sudah pertandingan, seluruh tim dan ofisial wajib melakukan tes swab dan harus sudah divaksin 2 kali.
Dan Liga 1 musim kompetisi tahun ini rencananya juga akan digelar dengan sistem bubble.
Dan terkonsentrasi di 4 wilayah yang dianggap sudah cukup aman.
Yaitu di wilayah Jabodetabek, Bandung, Semarang, dan Surabaya.
Dan terkait antisipasi datangnya penonton yang juga sudah dilakukan oleh pihak keamanan.
Dan juga dengan.
Sudah melakukan komunikasi dan memberikan pengertian kepada kelompok kelompok supporter.
Bahwasanya untuk pertandingan tanpa penonton dan pengamanan yang memang mengikuti protokol kesehatan.
Akan dibagi berapa ring, dalam itu ring 1, di sini ring 2, ketiga sampai ke 4.
Itu di luar kawasan GBK.
Nah, terkait mengantisipasi supporter yang datang.
Di ring 4 sudah kita sampaikan untuk tidak bisa masuk karena memang kegiatan ini tanpa penonton.
Di luar GBK sudah kita arahkan kalau memang mau ada yang datang untuk menonton saja live streaming.
Atau menonton di salah satu TV.
Dan terkait masalah supporter ini, sebenarnya supporter-supporter Indonesia sudah mampu menunjukkan kedewasaannya.
Dengan tidak hadir ke stadion pada saat gelaran Piala Menpora yang berlangsung beberapa waktu lalu.
Dan Piala Menpora ini setelah direview berlangsung cukup sukses.
Dan aman dari penyebaran pandemi COVID-19.
Dan berlangsungnya Liga 1 musim ini juga akan direview kembali setelah 3 pertandingan.
Karena memang PSSI dan PT LIB baru merilis 3 jadwal pertandingan.
Selain pertandingan Bali United dan Persik Kediri yang menjadi pertandingan pembuka Liga 1.
Pada hari Sabtu akan ada pertandingan antara

Dan kemudian di hari Minggu di Stadion Indomilk Arena Tangerang akan berlangsung pertandingan antara Bayangkara FC.

Liga 1 yang sudah mulai kembali bergulir yang rencananya akan dimulai nanti malam ini berlangsung dengan aman dan sukses.
Sehingga akan mampu mengobati kerinduan pencinta sepak bola tanah air akan adanya kompetisi yang berlangsung di Indonesia.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prasetyo, Jakarta.